Data 279 juta WNI diduga bocor di forum peretas dan ini bukan yang pertama kalinya terjadi.
Untuk membahasnya lebih lanjut, saat ini sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Bapak Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia ICT Institute.
Selamat sore Pak Heru, apa kabar Pak?
Selamat sore Fani, kabar baik, semoga baik ya.
Baik, langsung saja Pak Heru, ini data 279 juta warga negara Indonesia diduga bocor dan beredar luas di forum peretas.
Dan hal seperti ini sepertinya bukan pertama kalinya terjadi ya Pak.
Sebelumnya kita tahu sempat ada data pasien COVID-19 yang bocor juga.
Nah, bagaimana Anda melihat hal tersebut?
Ya, jadi memang masalah data pribadi masyarakat itu memang perlindungannya kita rasakan masih kurang gitu ya.
Kurangnya karena dengan terbukti beberapa data bocor.
Kemarin data e-commerce kita bocor gitu ya.
Dan bahkan yang menarik itu data ini kan bisa diperdagangkan gitu ya.
Salah satunya di Red Forums itu kita bisa lihat tuh data yang terkait dengan data penduduk.
Walaupun tidak dikatakan 279 gitu, tapi 200 juta lebih data penduduk Indonesia.
Walaupun secara spesifiknya dikatakan 279 ini bisa dibeli gitu ya.
Kemudian juga data-data e-commerce, data-data finansial gitu ya.
Walaupun sebenarnya perlindungan data ini memang dalam Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ini sudah diatur.
Ada di pasal 26, kemudian juga ini diturunkan dalam peraturan pemerintah gitu ya.
Bahwa memang perlindungan data ini perlu dilakukan gitu ya.
Sehingga mungkin pihak-pihak yang terkait dengan pengontrol data maupun pemproses data.
Ini memiliki kewajiban terkait dengan bagaimana mereka menjaga data-data masyarakat gitu.
Jadi tidak sekedar masyarakat disalahkan atau ada yang menjual, tapi juga memang yang.
Mengontrol data ini atau yang biasa disebut dengan sekarang ini istilahnya wali data.
Juga memiliki kewajiban untuk bagaimana menjaga data-data masyarakat gitu ya.
Ya, lalu ini kan sebenarnya sudah beberapa kali begitu ya Pak terjadi ya.
Kalau kita ingat ke belakang hal-hal seperti ini.
Nah, kemudian apa Pak yang kemudian menjadi penyebab kebocoran data ini sering terjadi?
Kok kayaknya nggak selesai-selesai begitu.
Apakah apa yang kurang? Apakah regulasinya kurang?
Sepertinya tadi juga sudah disampaikan ada sebenarnya, tapi apakah regulasinya yang kurang?
Atau apa, Pak?
Yang harus dibenahi ini?
Jadi kalau terkait dengan data bocor itu kan ada berbagai sebab gitu.
Yang pertama tentu memang katakanlah regulasinya kuat atau tidak dalam mendukung perlindungan data gitu ya.
Walaupun sekarang kita memiliki undang-undang ITE, ada PP-nya.
Dan pemerintah juga sedang membahas dengan DPR.
Nanti regulasi ini bisa menjawab nggak tantangan bocornya data seperti yang terjadi sekarang gitu.
Kemudian nomor dua itu adalah bagaimana juga.
Yang memproses data, mengontrol data juga memiliki satu kewajiban dan juga concern terhadap bagaimana mereka melindungi data.
Katakanlah misalnya minimal mereka memiliki ISO 27001 gitu ya.
Bagaimana mereka mengikuti aturan untuk bagaimana mengamankan data yang mereka proses, yang mereka kontrol gitu ya.
Nah, ini kan juga banyak juga yang masih data apa sih paling gitu ya.
Karena toh semua masyarakat sudah datanya sudah diketahui.
Tapi paling tidak sebenarnya kalau kita melihat apa yang pernah disampaikan oleh Bapak Presiden Pak Jokowi kan selalu mengatakan bahwa data is new oil, data is new oil.
Jadi memang di data ini ada nilainya gitu.
Dengan peristiwa yang terjadi di reform dijual ini kan data itu cukup bernilai.
Apalagi misal datanya sangat besar gitu ya.
Kemudian ketiga juga tentu memang masyarakat.
Masyarakat betapapun juga ada data-data yang memang masyarakat itu membukanya secara.
Di media sosial atau di mana dia berada, di mana dia nginap segala macam itu ada yang membuka gitu ya.
Walaupun memang tidak bisa disalahkan juga, misalnya ada yang membuka.
Tapi memang ada pihak-pihak yang mencoba untuk menyalahgunakan data yang ada gitu.
Jadi memang ini merupakan satu pekerjaan kita bersama nih untuk bagaimana menjawab atau mencari solusi bagaimana kita bisa melindungi data pribadi kita.
Bersama-sama gitu ya.
Iya, berarti tidak hanya regulasi, tetapi juga pengumpul data dan juga masyarakatnya sendiri harus saling awas begitu ya.
Saling tahu peran masing-masing begitu ya Pak ya?
Nah, dengan adanya kasus ini, Pak Heru, ini kan menunjukkan perlindungan data pribadi ini adalah hal yang krusial begitu.
Sebab data-data yang bocor sifatnya ada yang confidential alias rahasia seperti NIK begitu dan juga alamat dan sebagainya.
Dan data-data seperti ini sangat rentan jatuh ke tangan oknum yang tidak bertanggung jawab.
Kejahatan apa, Pak, yang mungkin saja terjadi akibat penyalahgunaan data?
Jadi data pribadi kita ini kan bisa dimanfaatkan untuk banyak hal gitu ya.
Jadi dari hal-hal yang mungkin misalnya waktu itu pernah misalnya ada wartawan senior yang kemudian uang yang di banknya dikuras gitu ya.
Karena memang ini dia tidak merupakan data yang berdiri sendiri.
Jadi nanti data itu dipakai misalnya untuk membuat KTP palsu, KTP palsunya.
Nanti dibuat untuk mendapatkan SIM card baru segala macam gitu ya.
Atau mungkin juga penipuan-penipuan lainnya, membuka akun-akun lainnya gitu ya.
Apakah akun media sosial, kemudian juga kalau sekarang itu misalnya ponsel kan juga bisa dipakai untuk e-wallet gitu ya.
Kan juga beberapa artis juga pernah e-walletnya hilang gitu ya.
Nah, ini memang juga kalau kita lihat sekarang ini data pribadi udah bisa dimanfaatkan di banyak hal, minimal dia dijual gitu.
Dan juga dimanfaatkan untuk.
Kejahatan-kejahatan lainnya, terutama yang berbasis digital gitu ya.
Lalu apakah ada cara nih Pak, masyarakat bisa mengetahui datanya bocor atau tidak?
Atau apakah ada cara yang bisa kita lakukan nih untuk mengeceknya?
Ya memang cara paling mudah itu misalnya kita coba search nama kita atau nomor NIK kita, KK kita gitu ya. Di apa?
Di internet pakai mesin pencari gitu ya.
Apakah misalnya data-data kita ada.
Di tempat lain gitu ya.
Jadi kalau misalnya ada lembaga-lembaga yang nggak mengakui, oh data kita bocor segala macam, itu juga sebenarnya bisa ditelusuri.
Misalnya data-data ada data pemilih gitu itu kan bocor.
Ketahuan, NIK-nya ketahuan segala macam gitu ya.
Termasuk juga di forum-forum yang memang forum-forum jual beli untuk data-data gitu ya.
Jadi kalau sekarang ini kalau kita lihat di apa yang diperjualbelikan ini kan sudah.
Memang yang diberikan itu sampel sebenarnya.
Jadi kalau misalnya kita
Memang tertarik akan diberikan data sebenarnya.
Tapi kan paling tidak ini merupakan gunung es gitu ya.
Walaupun misalnya dikasih 100 data,
Data bahwa sesungguhnya yang menjual ini memiliki data yang lengkap.
Terkait dengan apakah NIK, mungkin juga KK kita, NPWP, segala macam gitu ya.
Dan mungkin juga bukan, apalagi kalau misalnya katakanlah ini benar terjadi di BPJS.
Ini kan juga datanya bukan data sekedar IKKK.
Tapi kan juga mungkin kita sakit apa, berobat berapa kali sehari, di mana rumah sakit.
Biasa kita datangi gitu ya.
Obat apa yang kita minum, nah ini kan juga bisa ketahuan semua sebenarnya gitu loh.
Jadi memang harus ada concern bahwa persoalan data ini bukan hanya data itu aja yang bocor.
Tetapi juga ketika misalnya satu sistem, satu platform, satu yang mengelola data ini bisa dibaca oleh pihak lain.
Itu semua data sebenarnya bisa diambil.
Apalagi misalnya seperti yang Bapak sampaikan tadi, diduga ini melibatkan salah satu instansi pemerintah begitu.
Ini kan berarti memang data yang ada di sana sangat-sangat confidential alias rahasia begitu.
Lantas melihat fenomena ini, fenomena gunung es tadi Anda sebutkan.
Bagaimana sebenarnya Anda melihat fenomena cyber security atau keamanan siber di Indonesia sendiri?
Apakah memang sudah ditangani dengan baik atau diterapkan dengan baik regulasinya atau seperti apa?
Ya, memang kan kita memiliki.
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Kita memiliki Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Kemudian juga ada BSSN gitu ya.
Memang ini kan merupakan sebuah satu langkah yang cukup baik sebenarnya gitu ya.
Tinggal bagaimana kita bersama-sama kerja bareng.
Termasuk juga mungkin melibatkan para hacker yang ada di Indonesia untuk sama-sama menjaga keamanan data pribadi.
Keamanan informasi yang ada di Indonesia gitu ya.
Dan memang persoalan kebocoran data itu selama ini terjadi.
Adalah tidak ditindaklanjuti secara baik gitu ya.
Jadi oh, informasinya dikatakan informasi tidak benar sehingga kasus ditutup gitu ya.
Padahal sebenarnya kalau misalnya dari kita melihat beberapa kasus, misalnya data pernah di Facebook gitu ya, data 1,2
Lima juta data Indonesia pengguna Indonesia ini bocor gitu ya.
Ini kan artinya harus ditindaklanjuti dulu.
Kalau di Amerika itu dilakukan sekian pemeriksaan, penyelidikan segala macam.
Sampai itu kemudian dipastikan.
Ada kebocoran, ada pihak-pihak yang harus bertanggung jawab.
Dan intinya adalah bagaimana kebocoran itu dapat dicegah di kemudian hari gitu ya.
Jadi bukan kita mencari siapa yang salah.
Walaupun juga ada proses yang harus dipertanggungjawabkan.
Tapi bagaimana kebocoran ini tidak berulang, berulang, berulang gitu loh.
Jadi memang harus penyelidikan secara mendalam ini perlu dilakukan gitu ya.
Jadi kita tunggu juga nih teman-teman di kepolisian, Bareskrim untuk bisa mendalami kasus ini gitu ya.
Agar publik merasa dilindungi, data kita semua aman karena data-data strategis gitu ya.
Nah, tapi kalau kita berbicara mengenai data kebocoran begitu Pak, sudah terjadi seperti yang sekarang ini begitu.
Lantas siapa yang bertanggung jawab ini, Pak?
Siapa yang paling bertanggung jawab jika kebocoran data seperti ini terjadi?
Ya, tentu yang memiliki tanggung jawab pertama itu adalah lembaga atau mungkin kalau misalnya bukan lembaga tapi perusahaan gitu ya, perusahaan yang
Memang dia melakukan mengontrol data gitu atau menjadi wali data gitu.
Jadi memang sesuai dengan aturan sebenarnya juga memiliki tanggung jawab nih untuk bagaimana mereka menyampaikan pada publik.
Publik, data Anda bocor nih, mungkin kita harus segera mengganti password atau apa gitu ya.
Jadi kalau misalnya memang ini kan agak rumit ya, kalau misalnya data NIK kita, KK kita, NPWP kita segala macam bocor juga mungkin juga perlu langkah strategis juga nih ke depan nih.
Saya kepikiran bahwa kita juga perlu satu langkah yang sangat penting, riset, mengganti semua data yang ada.
kalau misalnya data nik kita kk kita npwp kita segala macam bocor juga mungkin juga perlu langkah strategis juga nih ke depan nih
kalau misalnya data nik kita kk kita npwp kita segala macam bocor juga mungkin juga perlu langkah strategis juga nih ke depan nih
Baik, terakhir Pak Heru, ini apa yang bisa kita lakukan agar hal seperti ini tidak terulang kembali, Pak?
Ya sebenarnya kalau misalnya kasus ini kan lebih ke lembaga gitu, lembaga yang mengontrol data.
Jadi memang ini audit bagaimana mereka menyimpan data, mengelola data ini perlu dilakukan gitu ya.
Jadi ya mungkin ada sisi-sisi atau mungkin keluar bisa masuk.
Gitu ya. Karena memang kalau kita lihat kan, kayak misalnya kalau dalam kasus BPJS misal gitu kan, ini kan kita memasukkan NIK itu semua data keluarga kita bisa ketahuan.
Itu sudah sejak lama sebenarnya gitu ya.
Tapi mungkin ada orang yang rajin mengumpulkan data-data tersebut, kemudian disalahgunakan.
Sehingga memang ini juga perlu kebocoran-kebocoran perlu ditambal.
Di kemudian hari perlu dilakukan satu pengetatan dalam perlindungan data.
Tapi bagi masyarakat sendiri karena data bukan hanya dalam kasus ini saja juga.
Perlu berpikir ulang lah kalau misalnya harus men-share data di media sosial.
Kemudian juga kita harus secara reguler menjaga password kita.
Jangan kemudian juga mungkin terpengaruh oleh link-link phishing yang meminta data pribadi kita seperti itu.
Baik, semoga ke depannya.
Tidak hanya ditambal begitu ya, tetapi juga ditutup aksesnya bagi pihak-pihak atau oknum-oknum yang suka menjual data begitu ya.
Tentu kita berharap agar semuanya tetap aman begitu ya Pak, apalagi data-data sensitif begini.
Terima kasih Pak Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia ICT Institute.
Hari ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.